Sebaiknya kita nggak usah ikut campur ya.
Saya mau bertanya sama Abah sekarang. Memangnya si Neng Raya pernah ngomong sama Abah disakitin sama si Kemot? Ya cenah mah lagi damai sih. Tah, tah, peace and love, tah. Anak muda zaman sekarang mah, Bah ya, kalau berantem
Ku Abah dipisahkeun.
Doraka, Bah, dosa.
Nah, kamu bukannya memberi solusi.
Malah menyalahkan saya.
Abah teh heuras hulu.
Hese pisan di beja.
Asal Abah tahu.
Saya teh ya.
Seperti anak saya sendiri.
Ngasih saran doang.
tapi mudah mudahan ini deh ini
Kaasupan naon eta?
Ah, si nyomutnya juga nggak ada.
Ntar aja dulu ah, udah pada pegel.
Bibi teh lagi dihukum, Non.
Dihukum sama siapa?
Bibi teh lagi dihukum sama nyomud.
Gara-garanya bibi teh nguping ketahuan.
Udah makan belum?
Adriana terus bersikap baik nih.
Kayaknya gue harus ngelayanin permainannya dia.
Jangan-jangan dia ngerekam semua ini.
Biar dia kelihatan baik dan gue jahat.
Kalau belum makan.
Mama temenin kamu makan.
Enggak usah, gak apa-apa kok.
Tadi Reva udah makan juga di kantin.
Dan sekarang Reva mau cepet cepet ke kamar aja deh.
Mau istirahat baru pulang.
Reva malah terus bersikap baik sama gue.
Kenapa gak bete aja sih lihat gue baik sama dia?
Dan ternyata seorang Adriana punya hati nurani juga.
Udah, berhenti mijitnya.
Kebetulan udah pegel Surti teh.
Ya udah ke belakang.
Ke dapur cepetan.
Jangan bikin gue naik darah ntar.
Pijet lagi nih satu rumah, dinding-dinding lu pijitin.
Gimana tadi makannya? Suka gak?
Stop, Pak, berhenti di sini, Pak.
Lah, Bu Devi, kenapa kita berhenti di sini?
Wah, tempat makanan tuh.
Aduh, Bu Devi tahu aja kalau saya itu suka makan.
Bu, maaf Bu, ongkosnya, Bu.
Eh, udah tunggu di sini aja dulu.
masih gak enak apa emang
Oh, ada laki-laki hidung belang di sini ya?
Gara-gara kamu gak cinta lagi kan sama aku?
Kamu juga wanita cantik tapi baik hati.
Busuk hatinya tau gak?
Kamu ngerebut cowok orang.
Tunggu, tunggu, kamu jangan marah kayak gini dong.
Dan kamu jangan cemburu.
Aku sama dia.
Kita kan udah putus.
Aku boleh jalan sama siapa pun dong.
Iya, kita udah putus.
Barusan ngomong-ngomong kita udah putus.
Waktu aku masih sama kamu, kamu udah sama dia.
Kita putus gara-gara dia, gara-gara hubungan itu.
Saya nggak ada maksud buat ngerebut Chandra dari Bu Devi.

Dulu waktu itu aja saya mau mempersatukan Bu Devi lagi sama Chandra kan?
Tiga cewek disikat.
Sekaligus.
Dan kamu cewek gak usah pura-pura baik.
Gak usah sok baik deh.
Kamu cari simpati sama Chandra biar dia jatuh hati sama kamu kan?
Devi, udah cukup deh.
Kamu jangan sembarangan kayak gini.
Maaf, kalau mau ribut jangan di sini.
Lebih baik di tempat lain. Silakan.
Udah mau pergi juga.
Kirain saya mah Bu Devi mau ngajakin makan.
Bu, tungguin, saya ketinggalan.
sebaiknya kita gak usah ke campur ya
Sehebat apa dia bertarung?
Buat apa kita gaji dia?
Dia yang bertarung.
Kita lihat seberapa hebat dia.
Oke, berarti motornya udah diantar ya?
Oh, udah sampai?
Oh iya bener, lewat jalan situ aja.
Itu memang lebih cepat nyampe rumah sayanya.
Jadi kira-kira setengah jam lagi nyampe ya ke rumah.
Oke, terima kasih.
Itu motor nyampe setengah jam lagi.
Mas B harus juga nyampe setengah jam lagi.
Biar berbarengan nyampenya terus Mas B bakalan kaget.
Kalau gitu gue harus pastikan dulu.
Mas pulang jam berapa ya?
Kamu kangen ya sama Mas ya?
Ih, Mas tahu aja sih, kan aku jadi malu.
Ini lagi siap-siap.
Mungkin bentar lagi sekitar.
1,5 jam lah udah nyampe rumah saya.
1,5 jam lagi.
Oke deh kalau gitu aku tunggu ya, Mas, ya.
Oke sayang, sampai ketemu di rumah ya.
1,5 jam lagi.
Saya mau kamu nyampe ke rumah saya.
Itu sekitar 1,5 jam lagi.
Karena saya tidak ada di rumah.
Jadi nanti tidak ada yang menerima.
Satu unit motornya.
Kalian juga nyampe gitu ya.
1,5 jam lagi.
Jalannya pelan-pelan aja.
Gak boleh lewat, gak boleh kurang.
Nggak masalah, nanti saya ganti duitnya.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Kemarin jadi lo.
Keliling bagiin makanan buat orang fakir.
Cuma kemarin ada yang cemberut gitu, Be.
Gara-gara makanan kehabisan.
Eh, jadi dia cemburut, Be.
Tuh si Dado.
Lu sih gak pantas jadi orang fakir.
Jangan pakai cemburu kalau nggak dikasih bagiannya.
Ya elah, Be.
Babe kayak baru tahu aja.
Dado tuh gak mau ketinggalan.
Nomor 1, Be.
gak gak gak gak gak
Be, fitnah be enggak be?
Muka saya mah bukan muka orang fakir, Be.
Saya nggak minta jatah kok.
Assalamualaikum.
Atas kelakuan saya yang kemarin-kemarin.
Kelakuan bodoh saya kemarin itu.
Tapi lain kali jangan begitu lagi ya.
Insya Allah, Be.
Eh, udah makan belum lo?
Udah gak apa-apa, Be.
Masih kenyang kok.
Kok muka lu masih kusut?